Dan untuk mengetahui informasi terkait dihentikannya uji coba LRT Jabodebek, sudah bergabung bersama kita.
Ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Aulia Wardani.
Langsung dari lokasi, nampaknya sepi sekali.
Pemandangan di belakang Anda, Aulia, bisa Anda jelaskan apa yang perlu dibenahi dalam evaluasi dihentikan ini?
Selamat siang, Heranov.
Saat ini saya memang sedang berada di stasiun Dukuh Atas.
Tepatnya di sini sempat terjadi uji coba untuk LRT pada tanggal 12 Juli lalu.
Namun saat ini masih diberhentikan sejak tanggal 16 Juli 2023 lalu.
Dan jika ditanya mengapa saat ini situasinya sepi, ya karena memang penghentian uji coba ini masih berlangsung.
Padahal jika kita lihat di sekitaran stasiun Dukuh Atas ini sebenarnya fasilitasnya sudah cukup lengkap.
Di sebelah kanan saya ini sudah ada loket atau tiket counter untuk masyarakat yang ingin
Dan memang Heranov, untuk akses sendiri ke dalam stasiun ini membutuhkan kartu elektronik atau kartu uang elektronik saja.
Yang masyarakat juga bisa isi langsung di mesin yang sudah tersedia di sebelah kiri loket.
Dan memang mesin ini juga bisa digunakan secara mandiri oleh masyarakat.
Cukup hanya membutuhkan kartu elektronik saja.
Dan akses masuknya di sini juga sudah cukup lengkap.
Ada akses prioritas untuk masyarakat lansia.
Ataupun yang mengalami disabilitas.
Dan untuk masyarakat umum cukup meng-tap kartunya saja.
Dan saat ini saya akan masuk.
Di sini adalah area concierge dari stasiun Dukuh Atas.
Di mana nantinya jika ingin menggunakan LRT harus mengakses naik satu kali lagi.
Bisa menggunakan lift bagi masyarakat yang memang termasuk dalam golongan prioritas.
Dan bagi masyarakat umum bisa langsung menggunakan eskalator yang sudah ada di depan.
Dan saat ini kami masih belum bisa.
Untuk naik atau mengakses ke atas.
Karena sedang ada pengecekan atau audit K3.
Dari pihak LRT sendiri terkait dengan fasilitas yang ada di stasiun Dukuh Atas.
Dan memang informasinya seperti tadi.
Saya sudah berbincang-bincang sedikit dengan kepala atau manajer PR dari PT LRT sendiri.
Mengatakan bahwa sebenarnya penundaan atau pemberhentian sementara terkait dengan uji coba LRT ini.
Bukan karena adanya kendala serius ataupun adanya masalah serius.
Ada peningkatan terkait kualitas perbaikan software yang dilakukan.
Dan mengapa masyarakat juga diberhentikan nih uji cobanya?
Atau tidak bisa menggunakan LRT selama perbaikan software ini.
Karena khawatir mengganggu juga untuk kenyamanan masyarakat sendiri.
Karena LRT akan berhenti cukup lama di beberapa titik selama masa perbaikan software ini diberlakukan.
Dan informasinya memang nanti ke depannya LRT ini setelah dilakukan perbaikan.
Akan kembali bisa dilakukan uji coba.
Untuk pihak-pihak terbatas atau pihak-pihak mitra dari LRT sendiri ini pada tanggal 25 Juli.
Dan untuk masyarakat umum ini bisa menggunakan atau mencoba uji coba LRT ini pada tanggal 29 Juli.
Memang pada awalnya ini LRT dijadwalkan uji cobanya pada dua sesi hingga nanti 15 Agustus 2022.
Namun karena adanya perbaikan software.
Pada saat uji coba pertama.
Sehingga belum sempat masuk ke sesi kedua.
Ini sudah diberhentikan secara sementara.
Baik oleh pihak Kemenhub sendiri.
Karena terkait dengan perbaikan software tadi, dan ini juga sudah disampaikan kepada masyarakat.
Tadi juga Bapak Kuswardoyo selaku manajer PR dari LRT sendiri mengatakan
Jika nantinya uji coba ini sudah bisa dilaksanakan.
Maka masyarakat akan diinformasikan melalui surat ataupun rilis resmi dari pihak Kementerian.
Saat ini juga dikatakan LRT sebenarnya masih melintasi rel di atas.
Sehingga masih tetap beroperasi.
Namun hanya saja masyarakat atau masyarakat umum ini masih belum bisa menaiki.
Sehingga saat ini kawasan atau situasi dari stasiun-stasiun yang ada ini masih cukup sepi.
Baik, perlu dicatat oleh publik, pemirsa di rumah.
Juli untuk mitra kerja bisa digunakan kembali.
Tanggal 29 Juli untuk publik.
Terima kasih untuk laporan informatif Anda.
Ada Aulia Wardani.
Langsung dari Jakarta.